Kita ke informasi lain, 14 pilot maskapai Lion Air mendatangi kantor Lembaga Bantuan Hukum Jakarta Pusat siang tadi.
Mereka melaporkan pemecatan yang dilakukan Lion Air dan bermaksud melaporkan balik pihak maskapai yang mereka anggap mengkriminalisasi mereka.
Ke-14 pilot ini tergabung dalam Serikat Pekerja Asosiasi Pilot Lion Group SPAPLG.
3 bulan lalu, para pilot melakukan mogok kerja dan mengakibatkan delay atau penundaan keberangkatan pesawat yang cukup panjang.
Menurut para pilot, pemecatan mereka oleh Lion Air tidak sesuai prosedur pemecatan.

Pilot maskapai Lion Air dipicu oleh aksi mogok kerja yang terjadi pada 10 Mei lalu di Surabaya, Jawa Timur.
Aksi mogok kerja ini mengakibatkan penerbangan di sejumlah bandara di Indonesia mengalami penundaan.
Calon penumpang terlantar dan menumpuk di ruang check-in Bandara Internasional Juanda, Sidoarjo, Jawa Timur.
Tercatat 11 penerbangan milik Lion Air dari Bandara Juanda mengalami keterlambatan hingga 4 jam.
Mogoknya kru pesawat Lion Air juga membuat penumpukan ratusan penumpang di Bandara Sultan Hasanuddin Makassar,
Sulawesi Selatan. Sedikitnya 7 penerbangan ke berbagai tujuan tertunda.
Penumpang pun terpaksa beristirahat di lantai terminal keberangkatan.
Aksi mogok oleh hampir seluruh karyawan Lion Air dipicu oleh permintaan kenaikan upah transportasi kepada pihak manajemen Lion Air.
Menteri Perhubungan saat itu Ignasius Jonan kemudian menjatuhkan sanksi pelarangan rute penerbangan baru hingga 6 bulan mendatang kepada maskapai Lion Air.
Manajemen Lion Air pun mengambil langkah tegas.
Gas dengan memecat 14 pilot yang ikut aksi mogok.
Ke-14 pilot juga dilaporkan ke Mabes Polri dengan tuduhan sabotase dan pencatutan nama asosiasi pilot karena Lion Air tidak pernah memiliki asosiasi pilot.